bagaimana cara memperbaiki kemampuan pil pres
Baswedan. Saat disinggung soal Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka yang menjadi bakal calon wakil Presiden Prabowo Subianto.
Cak Imin mengungkapkan.
Ia mengaku optimis dengan semua strategi yang telah disusun untuk kemenangan pasangan Amin.
Sebab politik bersifat dinamis.
Serta perlu persaingan dan tinggal masyarakat yang menilai serta memutuskan.
selamat kembali gibran
Saya Gibran. Welcome to the jungle. Selamat datang dalam
Mari kita susun rangkaian.
Persaingan politik dengan riang gembira.
Karena kita adalah sesama anak bangsa.
Mari kita objektif, rasional.
Kartu gaji.
Sementara itu ratusan kiai.
Ustadz, Ustazah, pemimpin Majelis Taklim di DKI Jakarta.
Kompak mendoakan bakal calon presiden dan wakil presiden.
Dengan melakukan kegiatan wisata religi.
Ke makam keramat Habib Luar Batang.
Di Penjaringan, Jakarta Utara pada Minggu siang.
Mereka yang tergabung dalam relawan Kiai dan Nyai.
Se-DKI Jakarta ini.
Menginginkan pemimpin yang memiliki rekam jejak yang cemerlang.
Sosok yang bersih.
Dan mempunyai kapasitas memberantas korupsi di negeri ini.
Menurut mereka, ciri-ciri itu dimiliki pasangan Ganjar Mahfud.
Kita nggak mau coba-coba sebagai pemimpin ini.
Artinya mudah-mudahan pemimpin kelak itu.
Dia punya rekam jejak.
Punya pengalaman memimpin daerah.
Sebelum memimpin Indonesia.
Dan saya lihat sosok ini ada pada Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Lebih lanjut, bakal calon Presiden Ganjar dinilai peduli dan dekat dengan para ulama di Indonesia.
Lantaran kerap mengunjungi pondok pesantren.
Serta sowan kepada para kiai dan pemimpin pondok pesantren.
Di beberapa daerah di tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.